Pasca gempa dengan magnitudo 7 yang mengguncang Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Pencarian korban selamat ataupun tewas terus dilanjutkan.
Dalam konferensi pers Selasa siang,
Kepala Pusat Data dan Informasi Badan Nasional Penanggulangan Bencana,
Sutopo Purwonugroho mengatakan,
Masih ada beberapa korban yang tertimpa bangunan roboh.
Seperti masjid, puskesmas, dan kantor pemerintahan.
Terutama di Lombok Barat dan Lombok Utara.
Ia juga menambahkan sejauh ini tercatat 105 orang meninggal dunia.
Yang terbanyak ditemukan di Desa Lading Lading, Tanjung, Lombok Utara. Mengangkut wisatawan ke bandara. Evakuasi masih berlangsung.
Sampai saat ini di Gili Trawangan, Gili Meno, dan Gili Air. Tetapi sampai tadi malam pukul 20, tim SAR yang dikomandani oleh Basarnas berhasil mengevakuasi 4.636 wisatawan lokal maupun asing. Sekarang masih dalam proses evakuasi.
Tetapi jumlahnya tidak sebanyak kemarin.
Kita kerahkan 11 kapal.
Begitu sampai di pelabuhan Benoa.
Langsung sediakan bis-bis kendaraan.
Yang mengantarkan para wisatawan menuju ke Bandara Internasional Ngurah Rai.
Ada juga sebagian wisatawan yang tetap tinggal di
Hotel di Pulau Bali.